Kita beralih ke topik lain, 14 petugas kepolisian Resor Kota Besar Bandung dan 7 anggota Komisi Pemberantasan Korupsi.
Masuk ke dalam Lembaga Pemasyarakatan Sukamiskin Bandung pada Rabu siang.
Belum diketahui maksud kedatangan sejumlah petugas tersebut.
Polisi bersenjata tiba pada pukul 14.30 di Lapas Sukamiskin, Bandung, disusul dengan datangnya mobil KPK.
Total ada 7 anggota KPK yang menggunakan masker dan membawa koper yang masuk ke dalam lapas.
Ditanya soal kedatangannya, pihak KPK bungkam dan meminta menunggu keterangan dari juru bicara KPK, Febri Diansyah.
Produser lapangan CNN Indonesia, Kiki Haryadi, berada di depan Lapas Sukamiskin, Bandung, Jawa Barat.
Kiki, jadi proses penggeledahan apa di Lapas Sukamiskin yang dilakukan KPK ini?
Apa yang sebenarnya kembali dicari oleh Komisi Anti Rasuah?
Kembali Komisi Pemberantasan Korupsi, Eva, mendatangi Lapas Sukamiskin pasca ditetapkannya Wahid Husein sebagai tersangka dalam operasi tangkap tangan KPK.
Tepat pada pukul 14.30 waktu Indonesia Barat tadi kami melihat ada 14 anggota kepolisian dari Polrestabes Bandung bersenjata lengkap.
Awalnya kami mengira bahwa ini akan mengawal kedatangan dari Fuad Amin yang kemudian hingga saat ini memang belum berada di dalam lapas.
Namun tidak lama kemudian ketika kepolisian sudah tiba di Lapas Sukamiskin.
Miskin datang mobil KPK bersama dengan 7 anggota KPK yang kemudian menggunakan masker dan membawa sejumlah koper dan masuk ke dalam lapas tanpa memberikan apa pun kepada rekan-rekan media.
Kami sempat bertanya dan juga mengejar maksud dan juga tujuan kedatangan dari Komisi Pemberantasan Korupsi ini apa.
Namun mereka tidak memberikan keterangan apa pun dan juga menyarankan untuk menunggu karena memang akan ada statement dari juru bicara KPK Febri Diansyah.
Dan kami mencoba mengkonfirmasi ke sejumlah pihak termasuk juga dari petugas sipir.
Maksud dan juga tujuannya apa?
Dan memang kalau misalkan kita mengacu kepada apa yang kemudian dikatakan oleh pihak KPK di Jakarta,
Dan juga tadi sempat saya berbincang dengan salah satu sipir bahwa memang Komisi Pemberantasan Korupsi di dalam tengah melakukan penggeledahan dua kamar yang sebelumnya telah disegel oleh Komisi Pemberantasan Korupsi.
Dikarenakan pada sidak yang kemudian dilakukan ini tidak ada warga binaan di dalamnya.
Kamar tersebut adalah kamar TB Kairiwardana alias Wawan dan juga kamar Fuad Amin.
Untuk dua kamar tersebut memang jika mengacu kepada Dirjenpas Sri Puguh Budi Utami, kemudian juga PLH Kalapas Kusnali mengatakan dari OTT pada hari Sabtu dini hari hingga pada Rabu sore belum disentuh oleh pihak Ditjenpas ataupun dari pihak PLH Kalapas Sukamiskin.
Hal ini dikarenakan untuk menghargai proses yang kemudian tengah dilakukan oleh Komisi Pemberantasan Korupsi.
Jadi artinya memang Komisi Pemberantasan Korupsi ini tengah melakukan penggeledahan.
Terhadap dua kamar tersebut yang sebelumnya ketika akan dilakukan proses penggeledahan ini tidak ada kuncinya.
Sehingga memang ada kesulitan bagi KPK pada Sabtu dini hari lalu untuk kemudian bisa melakukan pemeriksaan.
Kami belum mengetahui spesifik apa yang kemudian dicari oleh KPK dan juga apa yang menjadi tujuan yang dicari oleh Komisi Pemberantasan Korupsi.
Namun apabila mencari dua orang yang kemudian tidak ada di dalam lapas, TB Hairudi Wardana atau alias Wawan memang pada hari Minggu.
Sore sudah berada di Lapas Sukamiskin.
Sedangkan Fuad Amin maksud kami belum berada di dalam lapas dikarenakan masih tengah melakukan pemeriksaan di Rumah Sakit Santo Borromeus Bandung.
Kami sempat menghubungi pihak rumah sakit, Eva.
Bagaimana kondisi terkini dan mengapa sudah beberapa hari Fuad Amin ini tidak berada di dalam lapas?
Dan karena memang Fuad Amin ini tengah melakukan pemeriksaan insentif dikarenakan muntah darah yang dideritanya.
Dan dari tadi kami memantau ada aktivitas yang kemudian dilakukan dalam lapas.
Ini terkait dengan pembongkaran sejumlah fasilitas mewah yang ada di Lapas Sukamiskin.
Jadi jika 444 kamar ini memang sudah dilakukan pembersihan ketika Dirjenpas datang, yakni sidak hingga tengah malam.
Dan memang pada hari Selasa malam hingga Rabu pagi ini terus dilakukan upaya pembersihan fasilitas mewah yakni saung-saung yang berjumlah 39 saung.
Dan total sudah dibersihkan semua dan kami sempat melihat mobilitas dari setiap mobil yang kemudian keluar masuk ke dalam untuk membawa puing-puing dari saung tersebut.
Baiklah, kita tunggu sama-sama apa hasil dari operasi penggeledahan yang dilakukan KPK pada hari ini di Lapas Sukamiskin.
Untuk sementara terima kasih Kiki Haryadi melaporkan langsung dari depan Lapas Sukamiskin, Bandung, Jawa Barat.
Hingga Rabu siang, narapidana kasus korupsi Fuad Amin belum juga kembali ke Lapas Sukamiskin Bandung, tempat ia menjalani hukuman.
Menurut pelaksana harian Kepala Lapas Sukamiskin, Fuad masih menjalani pemeriksaan kesehatan di Rumah Sakit Santo Borromeus Bandung akibat muntah darah.
Selama di rumah sakit.
Fuad dikawal sejumlah petugas lapas dan gerak-geriknya dipantau oleh pihak PLH Kalapas Sukamiskin.
Belum ada kepastian kapan Fuad Amin akan kembali ke lapas.
Pihak rumah sakit tidak bisa dimintai keterangan mengenai kondisi kesehatan Fuad Amin.
Jadi kita perintahkan, instruksikan kepada jajaran bahwa setiap hari ini pengawalan tetap melaporkan kepada saya setiap satu hari dua kali.
Pagi laporkan kondisi yang bersangkutan.
Dipoto, termasuk yang mengawalnya juga di tempat itu, baru di-share ke saya.
Jadi saya tahu kondisinya, yang bersangkutan posisi di mana, seperti apa kondisinya.
Paling tidak sekitar Harus.